Menjelang Pilkada DKI Jakarta, Polda Metro Jaya mewaspadai adanya pihak yang berupaya menggagalkan jalannya pemilu dengan melakukan provokasi melalui media sosial.
Polda Metro Jaya mengimbau kepada masyarakat agar tidak mudah untuk terprovokasi berita yang disebar melalui jejaring sosial. Kapolda Metro Jaya, Inspektur Jenderal Polisi M. Iriawan menyatakan akan mengerahkan 1.943 personel pengamanan yang terdiri dari unsur-unsur TNI, Satpol PP, dan organisasi kemasyarakatan untuk mengamankan Pilkada DKI.
Kapolda Metro Jaya.
Temui usai menghadiri acara peresmian peningkatan status Polresta Bekasi Kota dari tipe A menjadi Polres Metro Bekasi Kota pada hari Senin siang.
Keamanan Pilkada DKI Jakarta dinilai sangat penting lantaran bisa menjadi contoh bagi wilayah lainnya, mengingat DKI Jakarta adalah ibu kota negara.
Pihak kepolisian meminta kepada semua lapisan masyarakat agar tidak terprovokasi oleh isu-isu di media sosial yang berpotensi menggagalkan pelaksanaan pilkada.
Sekarang kan eskalasi mulai meningkat, tapi saya alhamdulillah masyarakat kita Jakarta secara khusus tidak terpengaruh.
Meskipun di media sosial sudah membakar-bakar emosi.
Kapolda Metro Jaya menyatakan akan menindak tegas siapa pun yang mencoba menggagalkan pelaksanaan Pilkada DKI Jakarta.
Hingga saat ini isu-isu bernuansa sara dan provokasi mulai berseliweran di media sosial.
Meski demikian, Kapolda Metro Jaya yakin masyarakat Jakarta akan bijak menanggapi berbagai isu tersebut.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.